Jalan bergelombang, lumpur bercipratan, kendaraan oleng ke kiri dan kanan.
Anda mungkin pikir kendaraan-kendaraan ini sedang melintasi medan off-road.
Namun ini adalah kondisi Jalan Rasuna Said, Jakarta Selatan.
Yang berada di salah satu pusat bisnis ibu kota saat disambangi Jumat siang.
Seperti di depan Menara Duta di mana terlihat sejumlah lubang di jalanan.
Dengan kedalaman sekitar 15 cm.
Ya, selain kurang nyaman bagi para pengendara.
Jalan Rasuna Said saat ini juga dirasa kurang nyaman bagi para pejalan kaki.
Karena ya seperti Anda bisa lihat, jaraknya sangat sempit untuk bergerak.
Dan ya bisa bilang kondisinya juga becek.
Akses pejalan kaki di Jalan Rasuna Said ini dikeluhkan seorang warga.
Ia berharap pihak yang bertanggung jawab memerhatikan kondisi ini.
Yang dinilai tidak layak.
Ya, satu apa ada lubang-lubang dan ada kendaraan, takut juga.
Jadi nggak inilah, nggak nyaman.
Itu udah hati-hati sekali.
Namun hal yang paling mengkhawatirkan dari kondisi Jalan Rasuna Said saat ini adalah
Kerap menyebabkan kecelakaan, terutama bagi pengendara sepeda motor.
Seperti yang dialami pria ini di depan gedung Ditjen Imigrasi.
Melihat kondisinya yang memprihatinkan, kami bersama dua pengendara lainnya.
Membantu mengantarnya ke puskesmas terdekat untuk mendapat penanganan.
Setelah memastikan korban ditangani, kami bertanya pada salah satu pengendara.
Yang menjadi saksi mata kecelakaan.
Ngindarin lubang, oleng, karena kan di Rasuna kan lubang banyak tuh.
Oleng, jatuh langsung kejang-kejang.
Nah, menurut Abang sendiri Jalan Rasuna tuh bahaya nggak sih?
Ini kan lubangnya terlalu banyak, habis gimana?
Karena kan itu kan udah terjadi sering laka juga.
Jadi kalau kita rasanya kan tinggal lurus doang kan enak tuh buat ngebutnya.
Kayak kalau emang nggak tahu sela buat lubangnya.
Pasti akan kena kayak tadi kejadiannya.
Para pengendara berharap kondisi Jalan Rasuna Said dapat segera diperbaiki.
Agar aman dan tidak menyebabkan kecelakaan kembali.
Arya Dita Utama, Fikri Adin, Jakarta.